Jangan sekalipun pernah gentar, sedikit pun menghadapi berbagai kepungan dan manuver politik praktis.
Yang hanya sekedar menggunakan keinginan kekuasaan sebagai tujuan.
Tadi saya bisik-bisik ke beliau, Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Nggak usah lama-lama.
Dan setialah kepada sumbermu, yaitu rakyat, rakyat, rakyat.
Expert.
Dari mulut lah. Itu jadi itu pointers biasanya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan ke segmen selanjutnya.
Tapi kita akan putarkan terlebih dahulu ya pernyataan dari Presiden Jokowi saat pidato di Rakernas 4 PDI Perjuangan berikut ini.
Kita dengarkan sama-sama.
Saya sangat setuju apa yang tadi disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Tiga.
Dan lebih setuju lagi apa yang disampaikan calon presiden Pak Ganjar Pranowo.
Tadi saya bisik-bisik ke beliau.
Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
tidak usah lama lama
tidak usah lama lama
Lama-lama.
Perencanaannya disiapkan sekarang, begitu dilantik besok langsung masuk ke kerja kedaulatan pangan.
Ya, Bang Deddy, pernyataan Presiden tadi kalau menurut PDI Perjuangan semakin membuat PD bahwa ini memang sinyal dukungan Pak Jokowi kepada Ganjar Pranowo ya?
Ini sinyal dukungan resmi nih.
Dibilang sinyal gimana ya, menafsirkannya kan terserah kita masing-masing ya.
Bagi kami dengan kehadiran Pak Jokowi saja pun sebenarnya sudah memuaskan hati, ditambah lagi dengan berkata seperti itu.
Nah, dalam hal ini makanya saya ingin juga menanggapi tadi yang panel sampaikan.
Kesetiaan seorang kepala negara atas mandat yang diberikan undang-undang dan konstitusi kepada dia tentu mencapai tujuan bernegara.
Kesetiaan sebagai kader, personal bonding, personal history, itu adalah melekat pada individu.
Jadi kita harus bedakan.
Karena bagaimanapun pemimpin itu lahir dari rahim partai politik.
Itu kan kita harus catat gitu.
Jadi janganlah coba membuat split personality gitu loh.
Nah, soal apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu kan mengkonfirmasi bahwa PDI Perjuangan memang tidak semata-mata partai yang terjebak dalam persoalan politik kekuasaan.
Tapi tetap relevan membicarakan hal-hal yang sangat vital bagi bangsa ini.
Oke, tapi yang tadi secara spesifik.
Saya membisikkan kepada Mas Ganjar kalau sudah dilantik nanti sebagai presiden.
Itu bukan penegasan ya?
Dukungannya Presiden Jokowi kalau menurut PDI Perjuangan.
Ya, saya serahkan pada publik lah.
Kalau bagi kami, Kalau menurut PDI Perjuangan gimana?
Saya tidak mau berkomentar itu ya.
Lo kan penting itu endorsementnya Pak Jokowi.
Kalau Anda berkata PDI Perjuangan, kita harus tanya DPP PDI Perjuangan. Ya.
Tetapi kalau bagi saya pribadi, tadi saya sudah katakan.
Pak Jokowi hadir ke sana aja itu sudah menunjukkan hubungan yang baik.
Ditambah dengan kata-kata seperti itu semakin meyakinkan kami.
Pak Jokowi memang berada pada perahu yang sama.
Itu tanggapan saya pribadi.
Oke, berada pada perahu yang sama berarti mendukung Mas Ganjar. Bang Noel.
Artinya pernyataan Presiden Jokowi ini memupus persepsi bahwa Pak Jokowi selama ini bermain dua kaki.
Dan salah satunya adalah mendukung Pak Prabowo.
Saya nggak melihat ke sana ya.
Kita bicara tentang tadi apa yang disampaikan Bung Panel bahwa.
kita ini berpolitik kan bicara tentang
Kita nih berpolitik kan bicara tentang.
Bagaimana bernegara, bagaimana soal keberpihakan, kerakyatan.
Tadi apa yang disampaikan Bu Mega soal poin, kamu harus berpihak pada akarmu, yaitu rakyat.
Bukan, ini kita dibahas pidatonya Pak Jokowi tadi ya.
Yang secara spesifik membisikkan kepada Mas Ganjar itu memupus persepsi bahwa Pak Jokowi tidak mendukung Pak Prabowo.
Tapi mendukungnya kader sesama kadernya nih Mas Ganjar.
Tadi kan disampaikan Bung Panel.
Pak Jokowi di tempat di mana tuan rumah dia akan menyampaikan hal yang sama.
Nah, saat itu, saat suasananya disampaikan di ruangannya PDIP.
Dia akan menyampaikan itu dengan sungguh-sungguh.
Jadi Anda meyakini kalau misalnya di dalam acara Rakernas Gerindra beliau akan ngomong hal yang sama?
Pasti, dia sebagai pemimpin negara, dia harus mengambil posisi netralnya.
Nggak mungkin tidak.
Nah, kemudian ada di acaranya PDIP.
Dia sebagai kader PDIP.
Dia akan menyampaikan subjektivitasnya, dukungannya.
Tapi ketika keluar dari situ, dia harus kembali lagi posisi dirinya sebagai kepala negara.
Kepala pemerintahan, sebagai presiden.
Nah, posisi dia harus tetap menjadi seorang yang netral.
Tadi kan Denny juga menyampaikan, jangan sampai nanti instrumen negara itu digunakan hanya untuk kekuasaan.
Memang itu tidak baik.
Kita tidak menginginkan hal itu.
kita mau nanti dua ribu dua puluh empat nanti semua instrumen kekuasaan itu digunakan hanya untuk kekuasaan
Nanti.
Semua instrumen negara ini harus punya netralitas.
Agar apa? Demokrasi kita berkualitas.
Jangan sampai nanti bicara tentang terkait pas sudah kalah teriak-teriak, wah rezim ini rezim apa, rezim.
Kita udah letih lah dengan.
Tadi Bang Deddy mengatakan bahwa dengan datangnya Pak Jokowi ke acara PDI Perjuangan berarti memang merasa Pak Jokowi sudah berada di perahu yang sama, satu barisan.
Ya karena itu memang pada posisinya di PDIP.
Nah, itu logis dan wajib.
Ya berada di perahu yang sama kan berarti mendukung kader capresnya sama.
Nggak apa-apa, itu kan saja.
Yang menyampaikan Pak Jokowi sebagai kader PDIP kapasitasnya.
Bukan sebagai presiden kan?
Kapasitasnya sebagai kader PDIP pasti itu yang disampaikan.
Tapi ketika keluar dari arena itu, dia akan menyampaikan dia sebagai presiden.
Beda dong kapasitasnya.
Harus kita bisa bedakan antara dua itu.
Jadi sebagai presiden dukungannya bisa berbeda, sebagai kader partai dukungannya bisa berbeda. Kalau
Maksudnya, ketika dia memposisikan sebagai kader PDIP, dia akan menyampaikan hal itu kepada.
Langsung nyambung ya. Ini agak sulit, terutama saya mau bilang hati-hati.
Di sini nggak ada kata kalau atau kata bila.
Di beberapa stasiun televisi saya lihat itu ada yang menggunakan kata kalau atau bila.
Pak, nanti habis dilantik, jadi nggak ada kalau, nggak ada bila.
Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Itu menurut Bang Ege apa?
Bisa saja mereka ini. Kalau pengamat kan memperhatikan serial.
Kemarin itu kita berhenti di Rakernas PDIP kan.
Belum ada lagi kan ini kan? Belum ada lagi kan?
Ya, berhentinya di kata Pak Ganjar maksudnya sebagai calon presiden.
Disebutkan kan lebih setuju lagi dengan calon presiden Pak Ganjar Pranowo.
Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Artinya kalau betul tadi nih apa yang disampaikan oleh Noel, berarti kita menunggu nih Noel.
Cobalah bikin sebuah acara di mana nanti Pak Jokowi bilang ke Pak Prabowo.
Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan udara.
Ini cara-cara pengepungan.
Enggak, bukan. Maksud saya.
Ini untuk menjadi perbandingan ya.
Kalimatnya mungkin nggak usah persis seperti ini.
Tapi maksud saya nggak ada kata bila dan kalau.
Sehingga ini adalah sebuah pembayangan kalau menurut saya.
Ada pelantikan tuh di 20 Oktober 2020.
Nah, tentu saja apa yang disampaikan oleh Noel ini.
Dan mungkin tadi baru tanggal 14 atau 15 setelah menyerap energinya Pak Jokowi kan.
Nah, tentunya dengan asumsinya Noel, nanti Pak Jokowi akan bilang begitu kepada Pak Prabowo.
Di salah satu tempat, misalnya di pusat pertahanan lah.
Pak, nanti habis dilantik besoknya langsung masuk ke kedaulatan udara.
Nah, kalau itu ada, saya mulai bilang, oh iya benar, ternyata ini bukan eksklusif.
Ini kata-katanya sama atau bahkan lebih tajam ke situ.
Cuma kalau bicara pada Rakernas ini, ya ini yang paling tajam.
Di antara semua pernyataan.
Sebelumnya ini yang paling eksklusif karena nggak ada kata bila, nggak ada kata kalau.
Pak, nanti habis dilantik, kan berarti Bapak ini yang dilantik.
Karena katanya kan semua yang dinyatakan oleh Ibu Mega itu setuju.
Dan lebih setuju lagi dengan Pak Ganjar Pranowo sebagai calon presiden itu loh.
Pak, nanti habis dilantik.
Koma, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Jadi harus berusaha Noel, ada kalimat Pak Prabowo, koma, nanti habis dilantik langsung masuk ke kedaulatan udara.
Oke, Bang Egy, menurut Anda Pak Jokowi secara sadar tidak menggunakan kata kalau dan bila ya?
Memang message-nya memang pengen seperti itu.
Karena berasal dari bisik-bisik.
Kan artinya bisik-bisik dulu, baru diulangi di depan.
Berarti itu sengaja ingin disampaikan menurut Anda?
Tapi nggak tahu apa yang dibisikin ke relawan Jokowi Projo ini, apa yang dibisikkan ke sana kan saya nggak tahu juga.
Bagian dari keseimbangan.
Enggak, untuk tanggal 14 15 siapa tahu yang dibisikin beda juga gitu.
Oke, Bang Panel, apakah kemudian relawan Projo melihat seperti yang disampaikan oleh Bang Ege tadi bahwa ini memang sikap yang paling final dari Presiden Jokowi?
Artinya beliau mendukung Mas Ganjar.
Bukan final sampai 25 ya.
Ya, tapi yang kemarin.
Sampai hari ini.
Hari ini belum ada perbandingan nih.
Pak nanti habis dilantik besoknya langsung masuk ke kedaulatan.
Ya, saya nggak berhak menilai pandangan Bang Egy.
Enggak, tapi dari pernyataan presiden tadi.
Enggak ya, menurut.
Relawannya Pak Jokowi gimana ngelihat kemarin pidatonya beliau?
Kalau saya disuruh menilai pandangan Bang Egy kan nggak pada tempatnya juga.
Gak apa-apa, sah sah aja pandangan Bang Egy.
Jadi menurut pandangan Anda dari pidatonya Pak Jokowi itu seperti apa? Tanpa kita mendengarkan pernyataannya Bang Ege tadi.
Menurut Anda tafsirannya gimana sebagai relawan Pak Jokowi?
Enggak, pernyataan tadi bahwa Pak kalau sudah dilantik nanti langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Sikap Pak Jokowi tadi akan dibawa ke Rakernas Projo nggak?
Dengan menyampaikan itu tadi.
Kan pertanyaannya bagaimana pidato Pak Jokowi? Pidato Pak Jokowi bagus.
Oke, bagus itu apa?
Ya bagus, masa bagus apa? Menurut relawan.
Enggak, menurut relawan Projo, pidato Pak Jokowi itu menunjukkan dukungan nggak?
Itu tadi yang menilai Bang Effendi.
Saya tanya ke Anda makanya, itu menunjukkan dukungan nggak?
Oke. Yang pertanyaan kita adalah apakah ada bisikan lain?
Pembawa acaranya Bang Egy jadinya.
Arah relawan yang akan menjadi bahan deklarasi 14 dan 15.
Kan tadi udah saya sampaikan di luar forum, Pak Jokowi pasti bersikap seperti itu di acara siapa pun.
Jadi nanti.
Anda meyakini bahwa di acara Projo Pak Jokowi juga akan mengatakan hal yang sama?
Kejadian kita lihat aja nanti.
Oke, tapi sampai detik ini berdasarkan pidato yang kemarin, relawan Projo meyakini bahwa Pak Jokowi belum punya sikap final.
Oke, nggak mau dijawab sama relawan Pro.
Tapi saya mau respon yang disampaikan Bang Deddy bahwa yang saya sampaikan itu yang Pak Soekarno sampaikan, bukan saya itu.
Bahwa kita harus setuju pada.
Kita harus setia pada tujuan kemerdekaan.
Partai politik hanyalah alat.
Sebagai presiden memang harus begitu.
Jangankan beliau, saya pun sebagai anggota DPR pasti untuk kepentingan rakyat.
Tapi ingat.
Undang-undang, konstitusi, dan bagaimana sejarah berdirinya partai politik.
Partai politik ini adalah rakyat yang mengorganisir diri. Bu Mega juga menyampaikan partai adalah alat.
Dan partai politik diberi mandat oleh konstitusi untuk merekrut para pemimpin.
Untuk berkontestasi dalam pemilu yang demokratis.
Nah, jadi jangan dibentur-benturkan nih.
Karena itu adalah dua ranah yang berbeda.
Beliau sebagai Presiden Republik Indonesia yang harus menjadi milik semua.
Dengan beliau sebagai seorang kader yang lahir dibesarkan oleh partainya.
Itu urusan yang berbeda.
Walaupun melekat pada satu individu.
Tetapi ada ranah-ranahnya.
Jadi Pak Jokowi bisa sampai ke titik ini adalah.
Berkat alat tadi ya, partai politik ya.
Karena kan tiketnya dari partai politik berdasarkan undang-undang.
Kan nggak bisa orang nyalon presiden tanpa partai politik.
Dan dia lahir.
Siap, siap, siap.
Jadi yang namanya pemimpin itu lahir dari partai politik.
Dan partai politik itu adalah rakyat.
Bukan kerumunan, bukan gerombolan.
Ya relawan saya nggak mau komentar lah.
Itu sah by undang-undang gitu loh.
Dan dalam sejarah republik kita ini.
yang namanya pn itu didirikan seribu sembilan ratus sembilan puluh

Ya, jadi nggak usah mempertentangkan partai.
Karena memang itu satu tarikan nafas sejarah.
Jadi Rakernas Projo akan seperti apa?
karena kan gak bisa nih merekomendasikan
Kesimpulannya Rifana kurang satu.
Bahwa pencapaian Pak Jokowi sejauh ini karena partai politik.
Dan pencapaian PDIP sampai bisa menang dua kali itu juga karena Pak Jokowi.
kesimpulan ini kurang
Kalau itu kita mari bicara datang.
Aneh gitu loh.
Ini kan seolah olah mempertentangkan Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Saya kira tadi sudah jelas.
Namanya pemimpin itu dilahirkan oleh partai politik.
Tentu partai politik memberi manfaat.
Untuk memenangkan calon.
Calon memberikan manfaat.
Namanya kotel efek.
Bagi calon yang diperjuangkan.
Masalahnya apa di situ?
Silahkan Bang Panel.
Jadi Rakernas Projo nanti akan seperti apa?
Rakernas Projo itu tanggal
Ini yang saya tunggu, 14.
Insya Allah Pak Jokowi hadir di sana.
Memberikan pidato arahan.
Karena Pak Jokowi pasti kita undang.
Sebagai ketua Dewan Pembina Projo.
Dan Projo tidak mungkin ada kalau tidak ada Pak Jokowi.
Ini pelaksanaannya di Indonesia Arena.
Kurang lebih jam.
Indonesia Arena GBK.
Itu akan dihadiri 20 sampai 21 ribu ya.
Kader Projo dan simpatisan dari seluruh Indonesia.
Nah, kita akan dengar dulu.
Pidato arahan dari Ketua Dewan Pembina seperti apa.
Karena itu jadi penting.
Untuk kita mengambil langkah-langkah strategis.
Dalam sidang-sidang Rakernas.
Di hari berikutnya.
Untuk kita putuskan kemudian.
Jadi 14-15.
Jadi kalau misalnya nanti di pidatonya itu.
Pak Jokowi tidak kunjung juga.
Memberikan arahan bagaimana?
Ya kita nggak bisa berandai-andai.
Projo meyakini bahwa di situ Pak Jokowi akan menunjukkan.
Kita tidak bisa berandai-andai.
Kalau pakai kalau-kalau ada 1000 kalau nanti.
Kita berangkat dari pengalaman Rakernas 5.
Ketika dia bilang Projo turun ke rakyat.
Dengar aspirasi rakyat.
Ya kita terjemahkan itu, kita laksanakan musrah waktu itu.
Untuk mendengar aspirasi rakyat.
Ini kan menjelang berapa hari menjelang pendaftaran nih.
Ya, maksud saya kalau Kalau berkaca dari 4 hari lagi.
Kalau berkaca dari Rakernas 5.
Ya, seperti itu.
Rakernas 6 seperti apa.
Nggak bisa dikalau-kalau besok kalau nggak ada arahan.
Akan menyampaikan apa yang diperintahkan pada Rakernas sebelumnya.
Ada musra-musra itu kan?
Itu udah selesai.
Kalau di Rakernas 6 besok dalam pidato arahan.
Tidak ada arahan bagaimana?
Saya bilang itu nggak bisa kalau-kalau.
Kalau mau mengacu.
Yang bukan kalau itu kan hasil mendengar suara rakyat.
Itu udah beres.
Udah beres ya?
Arahan Pak Jokowi di Rakernas 5.
Adalah dengar aspirasi rakyat.
Kita bikin mekanismenya musrah.
Itu udah kita jalanin.
Siapa presiden, siapa Rakernas 6.
Ini soalnya relawan Projo belum mau terbuka.
Tapi saya akan sampaikan ya.
Saya akan putarkan ini pernyataan resmi dari Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati.
Soal duet Prabowo Ganjar.
Loh, saya sendiri sampai bingung loh.
Kan di media.
Sudah ada persetujuan.
Pak Prabowo jadi presidennya.
Pak Ganjar jadi wakil presidennya.
Aku terus di rumah melongo bae.
Lah aku kok ketua umumnya malah nggak ngerti.
Wes nggak usah didengerin.
Lo kok enak banget gitu loh.
Kamu mau nggak?
Oke, Bang Panel.
Ini kan wacana duet Prabowo Ganjar.
Artinya sudah tertutup ya?
Bang Panel ya.
Karena Bu Mega tadi sudah mengatakan.
Itu tidak mungkin terjadi ya.
Sekarang pertanyaan saya.
Ketika Anda mengatakan bahwa.
Capres yang akan diusung Projo.
Dan cawapresnya inisial G.
Itu bukan Ganjar.
Karena udah nggak mungkin.
Ya tunggu aja.
Nggak sabar amat.
Jadi keputusan Rakernas Projo ini.
Akan dipengaruhi oleh keputusan MK juga?
Kok. Kan saya diundang ke sini.
Bukan untuk mengumumkan hasil rakernasnya apa.
Tapi inisial G itu maksudnya.
Kandidatnya salah satunya Mas.
Nggak surprise dong.
Kalau semua kita kasih di sini.
Tunggu ntar 14, 15 tinggal berapa hari lagi.
Capresnya inisial P.
Yang jelas bukan Ganjar.
Itu Anda yang nyimpulin.
Loh kan udah gak mungkin.
Karena itu juga kesimpulan Rifana.
Yang nggak mungkin itu Ganjar. Saya kan
Mau mengomentari.
Apa yang disampaikan Bu Mega.
Saya nggak punya porsi untuk mengomentari Ibu Mega.
Saya mau ke Bang Noel.
Kalau duet Prabowo Ganjar ini sudah nggak mungkin.
Maksudnya duet Prabowo Gibran yang akan didorong begitu?
Saya juga belum dapat informasi itu tuh.
Prabowo tuh kan dia punya hak untuk menentukan.
Koalisi.

testify sayaichtsuk nah elektrik
Saya nanti Pak Prabowo bisa.
Dengan Pak Gozali.
Wapresnya atau Deddy.

Relawan berharap.
Yang jelas gini, ini berkaitan.
Dengan 2000.
Kan selain mencari pemimpin, ini kan sudah ada presidennya, tinggal nyari wapres.
Wapresnya ya dua lah syaratnya. Pertama punya dampak elektoral udah pasti itu. Kedua elektabilitas itu penting.
Nah, kita berharap nanti kalau seandainya ada anak muda, atas ada perempuan.
Kalau perempuannya itu kan kemarin sudah disampaikan Pak Hasim ya, Bu Khofifah.
Kemudian ada anak mudanya, apalagi disampaikan berkali-kali oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo ingin menyampaikan, ingin menyediakan namanya jembatan emas untuk kaum muda.
Itu komitmen Pak Prabowo. Biarkan saya memberi ruang untuk kepemimpinan kaum muda nanti.
Nah, artinya dia sangat membuka peluang untuk anak muda memimpin, entah itu siapa namanya.
Entah itu Mas Gibran, entah itu anak saya, entah anaknya.
Tapi sudah disebut oleh adiknya Pak Prabowo Subianto, Pak Hasim Joyodikusumo.
Bahwa anak muda yang dimaksud itu maksudnya Mas Gibran.
iya itu kan
Disebut.
itu harapan pak hasim
Harapan, bukan.
Harapan saya, semua juga punya harapan yang sama mungkin.
Kalau harapan ya kan harapan bukan keputusan.
Keputusan tetap nanti di koalisi, bukan di kita.
Oke, saya akan putarkan ya pernyataan dari putra Presiden Jokowi.
Mas Gibran soal banyaknya tawaran cawapres yang masuk?
Tawarannya itu banyak.
Tawaran dari capres yang lain juga banyak.
Dari kompetitor banyak.
Kemarin juga waktu di sela-sela Rakernas.
Pak Ketua TPN, Pak Arsa juga memanggil saya untuk ikut bergabung di dalam TPN.
Ikut keputusan dari Ibu Ketua Umum.
Saya ditugaskan apa, ditugaskan di mana.
Ini clear tadi ya, Mas Gibran mengatakan tawaran sebagai cawapres itu banyak.
Termasuk dari kompetitor, dari lawan.
Itu berarti dari Pak Prabowo kan nggak mungkin dari Mas Anies. Bisa.
Bisa juga sebelum Anies sama Muhaimin deklarasi, itu masih bisa.
Ya, tapi kan ini ngomongnya baru.
Enggak, bukan. Dia menceritakan yang terjadi di masa lalu.
Ya, itu tafsirannya.
Ya, enggak, artinya saya mau memastikan, saya tuh harus hati-hati mau memastikan.
Bahwa ini karena banyak berarti tidak satu.
Ya kan? Tidak datang hanya dari satu.
Karena kan Mas Hasto juga udah bilang mempertimbangkan Mas Gibran jadi cawapresnya Mas Ganjar.
Tapi kan tadi dibilang secara spesifik oleh Mas Gibran bahwa tawaran dari kompetitor juga ada.
Kalau mau lebih tegas, sebelum Anies Caimin mendeklarasikan diri, bisa juga dari kubu-kubu lainnya.
Oke. Pernah nggak ada tawaran terhadap Mas Gibran?
Karena saya fokusnya memenangkan Pak Prabowo, fokusnya di Prabowo, saya nggak fokus di wapresnya.
Saya fokus di presidennya buat Prabowo menang.
Oke, Bang Panel.
Ini ada tawaran nggak?
Bahkan dari relawannya Pak Jokowi menawarkan nggak ke Mas Gibran untuk menjadi cawapresnya Pak Prabowo?
Karena tadi disampaikan loh Mas Gibran langsung.
Mbak Rifana ini kayak khawatir juga kalau Mas Gibran jadi wapresnya Pak Prabowo saya lihat.
Kayaknya agak khawatir Mbak Rifana nih, enggak?
ini nggak ada kaitannya dengan saya karena batas usianya berdasarkan undang undang
undang undang tidak mau menuhi
ya udah kita tunggu aja putusan mk
Pertanyaan saya ada nggak?
Pertanyaan saya, ada nggak tawaran dari relawan Projo kepada Mas Gibran untuk jadi cawapresnya Pak Prabowo?
Kan udah saya bahas di political show sebelumnya bahwa Konferda Projo yang dilaksanakan di 13 provinsi ya itu sudah 7, sorry.
Bukan Mas Gibran sambil menunggu putusan MK. Mas Gibran.
Tujuh dari 13 ya.
Oke, 7 dari 13 DPD.
Besok masih ada konferda satu lagi tanggal 7.
Jadi saat ini yang paling unggul dari konverdanya Projo dari daerah-daerah adalah Mas Gibran.
Cuma maksudnya pertanyaan tadi kan pernah disampaikan belum?
Pernah disampaikan nggak tapi?
Hasil konferensinya ini pernah nggak disampaikan ke Mas
Kalau yang sudah pernah nyampaikan itu saya dengar itu PBB justru.
Enggak, Mas Gibran pasti lihat kan baca di, kan kita umumkan di setiap konferda ada beritanya di mana-mana.
Jadi belum ada.
Nggak ada, ini bukan informasi yang tertutup.
Berarti menyampaikan secara tidak langsung maksudnya.
Mas Gibran membaca melalui media.
Yang menyampaikan langsung tuh kalau saya nggak keliru PBB kan.
Menyampaikan bahwa ada dua cawapres, satunya Pak Yusril dan dia.
Oke, Bang Deddy, kalau melihat ini tadi pengakuan dari Mas Gibran ya bahwa ada tawaran sebagai cawapres baik dari kompetitor begitu.
Bagaimana kemudian PDIP melihat ini?
Saya melihat kalimat terakhir dari Gibran.
Saya akan ikut apa yang diperintahkan oleh ketua umum.
Itu kader paripurna.
Oke, berarti artinya.
Ya nggak diartikan lagi, udah jelas sikapnya.
Kalau misalnya Ibu Ketua Umum bilang tidak boleh, Mas Gibran nggak akan maju.
Kalau lihat statementnya kan tadi jelas dia bilang.
Ada putusan MK sebagai game changer?
Tanya Gibran dong kalau pertanyaan seperti
Tegak lurus Ibu Ketua Umum ya kalau.
Saya kan menafsir apa yang dipidatokan oleh Mas Gibran tadi.
Bahwa saya akan ikut apa pun arahan ketua umum.
Itu komplit ya, waktu direkam sudah selesai?
Enggak, takutnya saya akan ikut arahan Ibu.
Koma.
Kecuali ada putusan MK.
Enggak, itu udah komplit.
Enggak, udah komplit ya? Udah.
Enggak, saya mau memastikan aja.
Itu udah komplit Bang Ege.
Jadi kalau menurut Bang Ege.
Putusan MK ini bisa menjadi game changer sikapnya Pak Jokowi nggak di Pilpres 2024?
Yang mungkin bisa memberikan karpet ataupun tiket kepada Mas Gibran?
Kalau saya percaya juga apa yang disampaikan Noel dan panel Barus itu.
Dalam konteks Pak Jokowi tidak akan berbicara langsung.
Pasti nggak akan bicara langsung.
Kalau misalnya pun.
Karena kan kadang-kadang mengatakan ini, ini kan anak-anak sudah dewasa.
Kartu keluarga juga udah beda.
Itu memang nggak bisa gitu ya.
Katakanlah kalau bayangan saya salah.
Wah, terlalu nih pengamat ngayal-ngayal misalnya.
Keluar putusan MK pada saat terakhir.
Lalu masing-masing partai dalam koalisi Indonesia Maju ini.
Terus harus Yusril gitu ya.
Nggak ketemu titiknya.
Terus mereka bilang.
Satu-satunya yang bisa mempersatukan.
Adalah Mas Gibran.
Kalau MK memutuskan.
Nah, itu kembali ke Gibran.
Which is yang tadi sudah ngomong dia.
Tidak bisa kita pegang omongannya kan gitu.
Makanya tadi kecuali rekaman tuh nggak utuh.
Enggak, itu udah utuh. Bang.
Jadi nggak ada.
Kecuali ada putusan MK.
Jadi putusan MK akan menjadi game changer ya menurut Bang.
Kalau saya masih beranggapan demikian.
Karena artinya begini.
Bisa jadi itu buntu.
Hanya kalau
karena masih pasti golkar bang
Ingin ya.
Kalau enggak kami dong.
Kenapa bukan Erick Thohir kata PAN?
Kenapa bukan Airlangga?
Kalau Yusril mungkin nggak terlalu ya.
Tapi dua ini misalnya.
Karena hasil surveinya Denny JA.
Itu nggak pengaruh loh.
Kalau ditaruh dengan Airlangga.

nggak ada dampak
jadi sekali lagi yang bisa
Bahkan Airlangga Hartarto sekarang bisa ngotot.
Lihat surveinya di media.
Tapi kalau saya melihat ya.
Pernyataan Mas Gibran tadi.
Final dan
Putusan MK tidak akan menjadi game changer.
Itu pernyataan seorang yang punya prinsip.
Yes. Ya, waktu yang akan membuktikan. Jadi bukan MK yang menentukan, waktu yang akan membuktikan.
Oke, oke. Setelah ini kita akan mendengarkan teman-teman mahasiswa ya.
Apa kemudian pendapat mereka tentang relasi Presiden Jokowi dengan PDI Perjuangan dan
arah dukungan presiden jokowi pada pilpres dua ribu dua puluh
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Tetap bersama kami di Political Show.